Lembaga Swadaya Masyarakat Pemerhati Lingkungan Walhi.
Berencana menggugat Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Atas pengeluaran izin reklamasi Pulau G.
Menurut Walhi, proyek reklamasi memiliki dampak lingkungan yang akan merugikan masyarakat.
Makanya kasih tahu Walhi, kalau nggak setuju reklamasi.
Pertama, pelajari kajian Belanda bahwa Jakarta ini makin turun.
Satu-satu cara untuk menyelamatkan itu adalah melakukan reklamasi membuat tanggul.
Yang kedua, kalau nggak setuju reklamasi, yang di PTUN itu Kepres.
Atau minimal Pergub Foke 2012 yang kasih 17 pulau.
Kenapa sih pilih-pilih yang khusus yang saya keluarin gitu loh.